Kakak Erina Nadia Gudono mengaku sangat bahagia adiknya menikah dengan Kaesang Pangarep.
Nadia menilai Kaesang adalah imam yang tepat bagi Erina.
Selain sosok yang lucu, Kaesang juga mencintai keluarga.
Usai pengajian, kakak kandung Erina, Nadia Gudono, mengungkapkan kebahagiaannya.
Menyambut pernikahan Erina dan Kaesang Pangarep.
Meski keduanya belum lama dekat dan menjalin hubungan.
Nadia mengatakan Kaesang adalah sosok pria yang serius untuk meminang sang adik.
Nadia juga berharap pria yang dinilai lucu dan sayang keluarga ini bisa menjadi imam yang baik.
Dan keduanya bisa membangun keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Paring pambiyantu dhateng.
Kami berharap sih Ade dan Mas Kaesang jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah.
Baik sampai akhir hayat nanti.